CCTV merekam aksi pencurian satu sepeda motor trail yang dilakukan oleh dua remaja di Desa Jejalen Raya, Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Dua remaja terlihat mendatangi rumah korban pada Minggu sekitar pukul 5 pagi.
Diduga mereka menggunakan kunci T dan mengeluarkan motor korban keluar dari garasi rumah.
Pemilik kendaraan baru mengetahui motor miliknya dicuri pada Minggu pagi 1 jam setelah aksi pencurian.
Pemilik kendaraan menemukan motor miliknya di tepi jalan yang berjarak 20 meter dari rumah dalam kondisi terkunci stang.
Diduga pelaku panik saat dipergoki warga dan memilih kabur meninggalkan motor korban.
Kiri kiri saya, loh, motor saya kurang satu.
Ternyata ngecek ke depan udah 3 meter, 3.
Rumah sebelah saya ada di sebelah kiri.
Itu sekitar jam berapa?
Itu jam 5.50 saya sadar.
Dan motor memang ditaruh di luar, Pak?
Iya, motor emang saya taruh di luar, saya kunci stang.
Sementara itu di Tangerang Selatan, pencurian sepeda motor digagalkan oleh korban dan terekam kamera pengawas.
Peristiwa bermula saat korban sedang mengantarkan pesanan.
Gas ke rumah warga dan sedang memarkirkan sepeda motor di depan rumah.
Saat kembali, korban mendapati seorang pelaku mendorong sepeda motor miliknya.
Dengan motor lain, korban mengejar dan menabrakkan motor yang akan dibawa pelaku.
Pelaku sempat terjatuh dan memilih kabur dengan rekannya yang sudah menunggu.
Berdua, yang satu nunggu di sebelah, yang satu dorong.
Sudah, Pak, sudah. Itu karena lampunya kan sudah nyala.
Itu kunci T-nya sendiri sudah gantung di motor saya.
Tertinggal ya, Pak? Tertinggal.
Korban menyebut pencurian ini adalah yang kali ketiga terjadi.
Dua peristiwa sebelumnya, pelaku membawa kabur sepeda motor warga.
Berbekal rekaman kamera pengawas, korban berencana melaporkan usaha pencurian ini ke kepolisian setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.